Oke, sekarang kami ajak Anda bergabung dengan rekan kami yang ada di kediaman Susilo Bambang Yudhoyono di Mega Kuningan.
Sisi, pertemuan sudah berlangsung, Bang Zul datang dengan siapa saja, Sisi?
Ya, selamat malam Putri. Tadi sekitar pukul 20.00 waktu Indonesia Barat,
Ketua Umum Partai Amanat Nasional Zulkifli Hasan hadir ataupun menyambangi kediaman dari Ketua Umum Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono.
Tampak ada waketum dari PAN, baik itu Viva Yoga dan juga Hanafi Rais, dan tentunya ada Sekjen PAN Edi Suparno.
Yang turut mendampingi Zulkifli Hasan untuk bertemu dengan Susilo Bambang Yudhoyono.
Direncanakan pertemuan ini hampir sama bentuknya dengan kemarin malam saat SBY bertemu dengan Prabowo.
Pertemuan pertama akan dilalui dengan empat mata antara Ketua Umum PAN dan juga Ketua Umum dari Demokrat.
Yaitu SBY dan juga Zulkifli Hasan.
Lalu dilanjut didampingi oleh.
Sejumlah petinggi parpol.
Tadi kami sempat berbincang juga dengan Waketum Partai Demokrat Rena.
Dia mengatakan bahwa kemudian koalisi ini opsinya semakin terbuka sebagai penantang Jokowi.
Karena memang dia mengatakan dalam 10 bulan terakhir ada setidaknya 5 pertemuan yang sudah dilakukan antara SBY dan Jokowi.
Yang kemudian tidak dibuka ke hadapan publik.
Tapi kemudian dalam percakapan tersebut ada beberapa ketidaksamaan persamaan.
Baik itu ideologi ataupun visi misi yang diberikan oleh Pak SBY kepada Presiden.
Jokowi. Ini juga yang mengakibatkan akhirnya kemudian Demokrat ini membentuk koalisi penantang dari incumbent begitu.
Tapi kendati demikian masih dilihat lagi apa yang terjadi sebenarnya di malam hari ini.
Karena tadi dari pihak Demokrat sendiri mengatakan bahwa pertemuan ini sebenarnya menyepakati.
Dan juga menawarkan apa beberapa hal yang hendak dihendaki oleh Demokrat dan kemudian apa yang disepakati dengan PAN.
Tapi baik itu PAN ataupun Demokrat mengatakan hal yang sama, masih terlalu cepat kemudian jika membicarakan nama-nama yang akan dirumuskan.
Untuk menduduki posisi capres atau cawapres dalam laga Pilpres 2019 mendatang.
Mereka sendiri masih mengatakan setidaknya ada tiga hal lah yang dibicarakan pada malam hari ini.
Platform kerja, dan kemudian yang terakhir ini ada kemudian organisasi pemenangan Pilpres.
Atau kemudian kalau bisa dilihat dari pertemuan dari Prabowo dan juga SBY kemarin malam.
Mereka mengatakan sudah membentuk ada tim kecil yang akan memfollow up hasil pertemuan tersebut.
Nah, tim kecil dari Gerindra dan juga Demokrat ini kelak akan juga diberikan akan.
Diajak oleh PAN maksud saya, dan yang kemudian mereka sendiri akan bekerja untuk khususnya merumuskan apa kemudian ide-ide atau rencana kerja ke depan.
Khususnya juga merumuskan beberapa nama yang menjadi opsi dari koalisi yang kalau dari Demokrat bilang mereka mengusulkan nama koalisi dari hampir pasti dari empat partai ini disebut dengan koalisi kerakyatan.
Tapi kendati demikian masih dilihat lagi Putri bagaimana sebenarnya hasil pertemuan malam ini.
Karena seusai bertemu dengan empat mata dan juga bertemu dengan sejumlah petinggi partai, akan ada joint conference baik itu dari ketua umum.
Dan juga Ketua Umum Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono.
Dan dilanjut dengan press conference hanya dari Ketua Umum Partai Demokrat.
SBY yang juga akan menjawab sejumlah pertanyaan publik saat ini mengenai arah koalisi dan juga tentunya rencana Demokrat dalam menghadapi Pilpres dan juga Pileg 2019.
Oke, Sisi, kami tunggu terus informasi terbaru dari Mega Kuningan. Terima kasih.